Ya, lu ngapain kemari ya? Nemuin calon bini dong, Papi. Nemuin calon bini siapa yang mau? Anakku kagak bakalan mau ambil.
Lo udah sono sono sono, pergi pergi pergi dah. Ah, gua lagi puyeng ada aja nih orang atuh ah. Tahu nih, jelek lu. Eh, udah masuk masuk masuk masuk. Masuk ah, ngapain masuk, ayo masuk. Gimana Yeay. Ah, masuk. Ayo masuk. Eh, ini Bari. Ah, jadi gua yang bawa belanjaan lu. Makan tuh kamu. Yes.
Kardun, asal tahu aja ya. Ini warga.
Yang kontrak di rumah gue udah protes dari kemarin. Dia kepengen pindah dari kontrakan.
Gue kalau lu masih ngejogrok di kontrakan gue. Maaf aja ya. Besok pagi lu udah mulai pindah.
Dari rumah kontrakan gue, ya? Bang, ya maaf maaf kata bang, jangan mendadak gitu dong. Ntar saya mau pindah ke mana, Bang?
Masih nggak ada noh. Di kuburan kawi-kawi masih banyak yang kosong kalau lu mau. Weh, Don, lu kalau pengen.
Ya, bapak-bapak, saya mohon tenang ya. Jangan kepancing emosi. Ntar akhirnya masalahnya jadi.
Sarmili udah datang di sini. Nanti malam jadi.
Kan rapat di kantor RW aja, Pak.
Saya tidak perlu lagi.
Karena Babi Sarmili sudah datang dan sudah mutusin semuanya.
Bener, Pak RW.
Saya nih udah gede banget nih.
Sama yang namanya si Kardun.
Bikin rusuh aja di kampung nih.
Mendingan Kardun, lo besok pagi lo out dari kontrakan gue.
Cepat, ya. Jangan sampai kagak lo.
Untuk sementara ini keputusan dari RT RW.
Kalau Pak Kardun mesti pindah dari kampung ini.
Kalau lo kagak pindah sama gue.
Besok lo berarti kagak ngeliat matahari.
Camkan tuh omongan gua.
Belagu lu, badan lu kayak nangka bubur aja juga.
Alhamdulillah udah nyampe ya.
Wah, sekarang gue baru ngerti deh.
Kenapa sebabnya si Nelan bawa kita semua ini ke yayasan anak cacat.
Itu orangnya nggak mau pakai ngomong atau nasehat.
Maunya nih apa yang masuk di akal.
Dulu Roh juga waktu belum hamil.
Setiap malam, setiap habis sholat.
Rum selalu tahajud.
Akhirnya Allah melalui Cing Nelan.
Melalui herbalnya roh akhirnya jadi hamil deh, Ma.
Ya udah gitu terus kita.
Doa deh masing-masing.
Doanya dia supaya pengen punya anaknya perempuan.
Nah, gue pengen cucu pertama ini laki-laki.
Eh, tahu.
Taunya kita lupa.
Bahwa yang nomor satu itu adalah.
Kita ini supaya sehat dan selamat.
Rasanya Roni paling berhak atas kehamilan ini.
Bahwa Allah hanya sayang sama Roh aja.
Jadi tukang nikmat.
Akhirnya mpok sama emak.
Hatinya juga terbuka sekarang.
Nih nggak ribut-ribut lagi kan?
Kalau misalnya adik Joni itu laki atau perempuan?
Yang penting sehat.
Leher sempurna dan tidak kurang satu apa pun.
Ya Allah dah.
Tapi kalau misalnya Joni berharap nih.
Ade Joni laki-laki nggak apa-apa kan?
Boleh dong, John.
Berharap boleh-boleh aja.
Masa berharap dilarang?
Aduh, Babe bagaimana sih?
Itu si Monkey pakai dilepasin segala.
Pakai dikasih ampun.
Mestinya Babe abisin aja.
Gak usah dikasih ampun, Babe.
Tahu kagak sih?
Sakit banget udah dilecehin sama si pesek.
Apa kata omongan Haji Sulam tadi, ah?
Ya dengerin sih.
Kenapa lu sekarang masih mare-mare sama Babe?
Berarti lu tadi kagak ngedengerin omongan Haji Sulam.
Makanya lu kalau pakai pakaian tuh yang bener.
Yang enak dilihat orang.
Mati lelaki jadi jahat ngeliat lo.
Contoh tuh adek lo.
Atau suruh mana tuh?
Rapi pakaiannya, enak dilihatnya.
Aduh, Babe, gimana sih?
Kalau Atika pakaiannya kayak rumahnya tertutup gitu.
Berarti Atika tidak mensyukuri pemberian Allah.
Ngomong bulak balik begitu.
Omongan lu terbalik-balik begitu lo ah.
Sama yang otak lo ah.
Ih, Babe gimana sih?
Jadi harus diliatin dong.
Masa ditutup-tutup rapet kayak lepet.
Lu korban model lu tau gak lu?
Lu jangan pakai gitu-gituan lagi.
Udah sering banget gua bilangin lu jangan pakai begitu-gituan.
Masih pakai baju yang begituan aja.
Eh, Tika, lu tau gak? Ah?
Yang kijang di Monas itu?
Kalau dia tuh ngeliat sesama temen-temen kijangnya juga.
Dia malahan demen, malahan girang.
Beradab, punya akhlak.
Diciptakan sama Allah paling sempurna.
Kenapa lu kagak bisa jaga diri lu?
Babe mulu.
Berisik berisik kalau dibilangin aja.
eh pergi pergi pergi
Nemuin calon bini siapa yang mau?
Begini, begini, begini ya.
Gue lagi puyeng ada aja nih orang tua.
Masuk, masuk, masuk, masuk. Masuk, ah. Ngapain? Mana sih? Masuk, ayo masuk. Masuk. Yeay. Ayo masuk. Ini Bari. Ah, jadi gua yang bawa belanjaan lu makan tuh kamu. Yes. Enak.
Satu kampung udah pengen ngabisin si Kardun.
Asal lu tahu tuh.
Si Tika juga ikut ikutan.
Kurang ajar deh berani ngelecehin Atika.
Ayo kita hajar si Kardun.
Enak aja Tika dicoel-coel sembarangan aja.
Eh, si Kardun udah diusir dari kampung ini.
Diusir kan belum datang gue.
Nggak aci nih berantemnya dah.
Ya udah dah.
Kalau lu pengen cari keributan, Mut.
Gua cukup ngedoain aja dari sini dah.
Kasian tuh si Daus.
Nih, tadi di situ deh ada tuh, tadi emak udah ketemuin.
Gimana kalau nama depannya tuh?
Boleh-boleh aja, Mak.
Tapi kalau anaknya perempuan.
Nama depannya
Bagus, bagus tuh hatinya, hatinya.
Artinya sopan dan lembut.
Jadi tinggal nambahin aja tuh tengahnya sama belakangnya.
Kompak banget nih berdua.
Iya nih, Lam.
Kita nih berdua lagi cari-cari nama nih buat jabang bayinya si Rob.